Hari kedua acara konferensi Islamic Broadcasting Regulatory Authorities Forum menghasilkan dasasila penyiaran.
Dan hasil tersebut nantinya diharapkan dapat diterapkan di seluruh media penyiaran.
Acara dimulai dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya oleh paduan suara dari Universitas Padjadjaran, Bandung.
Selain dihadiri lebih dari 41 delegasi negara, turut hadir Deputi Perdana Menteri Malaysia Dato' Seri Ahmad Zahid.
Dan Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia Rudiantara. In the field of communications. Theories assume.
Acara konferensi media dunia ini ditandatangani dengan pembacaan dan penandatanganan Dasasila Penyiaran.
Oleh Wali Kota Bandung Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan,
Ketua KPI Yuliandre Darwis, Rektor Unpad Profesor Dr. Tri Hanggono Ahmad,
Dan disaksikan oleh delegasi dari negara-negara dunia.
Dasasila penyiaran tersebut berisi 5 poin penting, yaitu.
Diharapkan lima acuan penyiaran ini diterapkan tidak hanya di Indonesia,
Tetapi mencakup seluruh negara di dunia.
Kita harus sepakat sekarang bahwa media.
Itu ternyata mampu memasifkan urusan, memasifkan informasi.
Oleh karena itu media harus bertanggung jawab.
Informasi-informasi yang dimasifkan, diberitakan hanyalah informasi yang bisa dipertanggungjawabkan.
Lewat fakta media, seimbang.
Selain itu, dilakukan pula penandatanganan Memorandum of Understanding.
Antara Ketua KPI dan perwakilan dari Korea Communication Commission atau KCC.
Memorandum berisi konten penyiaran antar negara-negara di bawah
BRAF, dan Korea Selatan mengenai komitmen bersama untuk menjaga perdamaian.
Memberantas radikalisasi dan berita hoax demi terciptanya dunia yang lebih baik.
Diharapkan dalam international conference sebagai pengetahuan awal tadi.
Juga Pak Wakil Perdana Menteri Malaysia juga menyampaikan.
Kemudian dari pemerintah Indonesia disampaikan oleh Pak Luhut Panjaitan.
Dengan cara bagaimana skema yang terjadi di dunia saat ini.
Artinya global impact secara keseluruhan memang sudah terjadi.
Dan harus diantisipasi dengan cara apa? Menyamakan.
Persepsi, framing yang sama hari ini.
Dan mudah-mudahan framing ini di 46 negara yang hadir di sini.
Merasakan sebuah kulminasi maksimal bahwa energi positif lahir dari Bandung for the world. Gitu.
Peran media massa di era digital ini sangatlah penting.
Diharapkan media dunia dapat menciptakan harmoni dalam keberagaman.
Dan toleransi di antara perbedaan.
Andiani Pratiwi, Bandung.